Pemain ganda putra Indonesia asal klub PB Djarum, Kevin Sanjaya, mendapatkan bonus total senilai 250 juta.
Atas prestasinya menjuarai turnamen All England 2018.
Bersama pasangannya Marcus Fernaldi Gideon, keduanya juga mencatatkan rekor tidak terkalahkan di dalam 19 turnamen internasional.
Nomor 1 dunia Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon ini memang luar biasa. Gelar juara All England 2018 yang diraih Kevin Marcus merupakan gelar All England kedua yang diraih The Minions secara berturut-turut. Hasil yang menyamai prestasi ganda putra Ricky Subagja Rexy Mainaky 22 tahun yang lalu.
Prestasi mempertahankan gelar juara All England membuat Kevin mendapatkan bonus senilai total 250 juta rupiah.
Semakin saya sering juara, malah saya semakin takut kalah.
Jadi ya itu, jadi saya termotivasi terus jangan sampai saya akhirnya kalah gitu. Jadi termotivasi terus pengen menang.
Bonus total senilai 70 juta rupiah juga diberikan pada dua pelatih Kevin, Heri Iman Pirngadi dan Aryono Miranat.
Acara pemberian penghargaan ini juga dihadiri oleh kedua orang tua Kevin Sanjaya.
Ya, saya berharap Kevin bisa menjaga kesehatannya, kondisinya, supaya bisa selalu fit terus lah.
Jadi menghadapi nanti turnamen-turnamen selanjutnya dia sudah siap gitu loh.
Untuk selalu bersyukur lah.
Pokoknya setiap kali dia menang, saya selalu bilang bersyukur, jangan lupa oke, dia bilang gitu.
Sebagai ganda nomor satu dunia sepanjang tahun 2017 hingga 2018, Kevin Marcus telah mengkoleksi 10 gelar juara.
Kevin Marcus juga menjadi ganda putra pertama di dunia yang mampu menembus raihan 100.000 poin BWF.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.